Sementara itu, Lesti Kejora mencabut laporan dugaan KDRT yang telah menetapkan suaminya Rizky Billar sebagai tersangka.
Menurut kuasa hukum Lesti Surya Dharma, keputusan pencabutan laporan telah disahkan melalui surat yang ditandatangani oleh Lesti selaku pelapor.
Meski begitu, pihak kepolisian menegaskan proses hukum terhadap kasus KDRT tidak serta-merta berhenti setelah laporan ini dicabut.
Rizky Billar saat ini ditahan di rumah tahanan Polres Jakarta Selatan selama 20 hari.
Jumat pagi Lesti menjelaskan kalau alasan dibalik pencabutan laporan adalah anak.
Sebelumnya saya mau mengucapkan terima kasih banyak kepada pihak kepolisian karena begitu cepat menanggapi dari mulai saya melapor.
Sampai prosesnya berjalan dengan lancar, alhamdulillah.
Dan pada akhirnya saya memutuskan untuk mencabut laporan suami saya.
Alasannya anak saya karena mau.
Bapak dari anak saya.